Baju kamu kebakar.
Aduh, aduh, aduh.
Hei, siapa di sana?
Eta eta teh jempol arek mabur.
Istana yang megah.
Tidak akan berarti.
Apa-apa tanpa kekuasaan.
Apa yang akan dilakukan oleh Gusti Prabu Siliwangi?
Memang ada apa dengan Gusti Prabu Siliwangi?
Gusti Prabu Siliwangi.
Akan menaikkan pajak.
Dan akan mengambil upeti.
Dari kerajaan-kerajaan yang ditaklukkan oleh Gusti Prabu Siliwangi, Syekh.
Apa saya tidak salah dengar dengan ucapanmu, Syekh?
Apa yang saya dengar?
Saya tidak menyangka.
Gusti Prabu Siliwangi bisa sekejam itu terhadap rakyat.
bukan sekedar itu
Bukan sekedar itu. Bahkan.
Gusti Prabu Siliwangi.
Mengusir Gusti Ratu Subang Larang.
Beserta anak-anaknya dari istana Pajajaran, Syekh.
Begitu teganya Prabu Siliwangi mengusir keluarganya sendiri.
Tapi saya jadi ragu.
Apa memang benar itu, Gusti Prabu?
Dahulu juga memang pernah Nyi Rompang.
Menyamar sebagai Gusti Prabu Siliwangi.
Aku juga berpendapat demikian.
Di mana keberadaan mereka sekarang?
Aku pun tidak tahu.
Keberadaan mereka sekarang.
Ayo kita cari mereka sekarang.
Hari sudah semakin malam.
Kita harus mencari tempat untuk beristirahat.
Nimas benar.
Terus kita teh mau istirahat di mana nih, Mas?
Di sana ada sebuah gubuk.
Untuk menginap malam ini.
Ini teh sudah ngantuk nih, Mas.
Mangga tuh.
Tidak ada yang menyahut.
Nyata jadi penasaran nih, Mas.
Mas, tidak dikunci pintunya.
Ada orang di dalam.
Kalau begitu kita masuk ke dalam.
Gubuk ini kosong, Nyi Iroh.
Sebaiknya malam ini kita istirahat di gubuk ini saja.
Nyai teh sudah nggak tahan.
Pengen tidur dulu ya nih Mas ya.
Punten ya, Mas.
Nimas Rara Santang juga beristirahat.
Karena besok pagi.
Kita harus melanjutkan perjalanan.
Gusti Ratu Subanglarang.
pada saat ini
kita harus berurusan
Matilah kalian semua.
Apakah mereka akan masih terpanggang?
Tidak akan ada yang selamat dalam kobaran api yang begitu besar.
Mereka pasti akan terpanggang dalam keadaan tidur.
Ada apa, Nyi Iroh? Astagfirullahaladzim, kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran! Kebakaran!
Ayo.
tunggu tunggu tunggu
Ih, centongnya teh ketinggalan.
Astagfirullahaladzim.
Biarkan saja, yuk.
Api semakin membesar.
Nanti kebakaran makan api.
Nyi Iroh, jangan Nyi Iroh.
Dan Bang Nyai selamat.
Lebih baik kita menyingkir dari sini.
Centong itu lebih diutamakan.
Terima kasih, Nyai, sudah menolong saya.
Sudah, yang penting kita selamat.
Terima kasih sudah menolong Nyai.
Nimas tidak apa-apa.
aku baik baik saja
Aku baik-baik saja, Nyai.
Jika kita terlambat sedikit.
Mungkin kita tidak akan selamat.
Ini tindakan yang disengaja.
Jadi kita harus tetap berhati-hati.
Aduh.
Panas ya?
Nasabah.
Banget.
kork panas ya
Aduh, panas, panas.

Aduh.
eh tarah tarah tarah
Sembara rek mabur.
Istana yang megah.
Tidak akan berarti apa-apa tanpa kekuasaan.
Kau harus segera mengumpulkan pendekar sakti.
Untuk bekerja sama menghancurkan Pajajaran.
Dan aku berjanji.
Aku akan membantu pasukan Gandara.
Dengan mengirimkan pasukan gaib.
Terdiri dari siluman.
Dan bangsa halus lainnya.
tidak tidak tidak
Iya.
Nyai.
Ini adalah baju pasukan Gandara.
Kenakan ini segera.
Terima kasih, Nyai.
terima kasih nyai
terima kasih nyai
Aku
Ampun, ampuni kami, Nyimas. Ampuni kami, Nyimas.
Kenapa kalian membakar gubuk tadi?
Kalian tidak perlu.
Takut.
Kami bukan orang jahat.
Jahat.
Sudah 3 bulan.
Kampung ini kacau.
Banyak warga jatuh sakit.
Dan kami terpaksa harus berpindah tempat.

Warga lainnya merasa.
Ini bukan sakit biasa.
Tapi kayak terkena guna-guna.
Aku

Iya.
Karena sakitnya itu aneh sekali.

Ada yang terkena borokan di seluruh tubuhnya.
Dan ada juga.
Yang terkena buta.

Bagaimana bisa itu semua terjadi?

Siapa yang sudah mengirim guna-guna itu?
Ada warga melihat.
Sedang menaburi sesuatu di sekeliling kampung.
Mereka lah pelakunya.
Saat kami melihat.
Kalian masuk ke dalam gubuk.
Kalianlah pelakunya.
Maka dari itulah kami bakar gubuknya.

Sebaiknya untuk sementara kita tinggal di sini dulu saja.
Agar kita tahu penyebab dari semua ini.
Dan siapa tahu, mungkin kita bisa menolong warga di sekitar sini.
Iya, Nyai juga setuju sekali nih, Mas.
Alhamdulillahirobbilalamin.